Benar sekali, sekitar pukul 20 lebih 50 menit waktu Indonesia Barat.
Ketiga jenazah sudah sampai di instalasi kedokteran forensik di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur ini.
Dan tadi tiga orang ataupun juga tiga dari ambulans dari Bidokes Polda Metro Jaya.
Juga sudah mengantar ketiga jenazah dan langsung dimasukkan ke instalasi kedokteran forensik.
Dan Indra, saat tadi saya juga berbincang dengan salah satu koordinator Inafis yang mengatakan bahwa
Pada tahap pemeriksaan awal nanti akan diperiksa bagaimana kondisi dari fisik jenazah itu sendiri, apakah masih utuh atau tidak.
Yang jelas untuk pertama kali langkah yang akan dilakukan adalah dengan mengidentifikasi dari sidik jari sendiri.
Karena memang ini sudah terekam secara identitas dan nanti ini akan mempermudah dari tim untuk menentukan.
Dan ciri-ciri yang umum dari korban ataupun juga ketiga jenazah ini. Baru kemudian nanti dilakukan otopsi.
Ataupun juga serangkaian pemeriksaan dengan beragam metode-metode yang akan diterapkan oleh tim DVI.
Dan juga beberapa tim forensik yang akan melakukan pemeriksaan lanjutan terhadap ketiga jenazah ini.